Serbu diskon hanya di Motion Pay. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana, nak? Ini, Pak, tadi aku tuh udah telepon dokter, tapi ternyata nggak ada yang
Usah, Nak. Ini kan udah malam. Udah, nanti Papa pergi naik taksi aja, ya. Udah gak apa-apa, aku ke sana aja ya.
Kalau taksi jam segini takutnya juga nggak ada.
Nggak bisa jemput nanti kelamaan.
Bentar doang kok ke sana.
Kamu masuk duluan, saya mau ngambil minum.
Saya ngambil sendiri aja.
Kamu duluan aja masuk ya.
Malam ini akan menjadi malam kedua saya dan Andin tidur tanpa anak-anak.
Saya takut sikap saya akan membuat Andin sedih.
Ya, meskipun dia masih bisa ketawa-ketawa.
Ya kayak biasanya Andin.
Pasti akan tetap senyum-senyum ke saya walaupun hatinya pasti kecewa.
Padahal alasan saya nolak tidur bareng sama Andin kan.
Bukan karena saya nggak cinta sama dia.
Justru semakin ke sini perasaan itu semakin tumbuh.
Tapi saya cuma ingin suatu saat ketika saya bisa mengingat semuanya.
Kebersamaan kami akan lebih indah.
Saya pakai bohong soal saya pengen ngambil air minum.
Padahal sebenarnya saya lumayan grogi tadi waktu pas mau masuk kamar.
Jangan-jangan kamu udah ganti baju lagi.
Ya udahlah ya.
Toh Andin juga istri saya kan.
Bersalah ninggalin dan mengabaikan hak batinnya Andin selama ini.
Ya udahlah, bismillah aja.
Kalau memang harus terjadi, ya udahlah.
Kamu udah jelaskan.
Kalau kamu nggak mau, aku gendong.
Kalau kamu gak kuat jalan, aku gendong.
Ayo ke rumah sakit aja yuk.
Kenapa sih jadi keras kepala gini, mah?
Mama kondisinya lagi kayak begini.
Ini harus dibawa ke rumah sakit.
Minimal diperiksa dulu sama dokter, mah.
Kamu di sini dulu.
Mau siap-siap dulu ya.
Mama liat papa gak tadi?
Papa nggak pernah loh sepanik itu.
Papa gak mau mama kenapa-napa.
Cuma gak enak badan biasa.
Nanti kalau dibawa tidur juga sembuh pasti.
Ban mobil empat-empatnya bisa kempes semua loh.
Kok aneh sih?
Gini aja deh, Pak.
Coba deh Papa telepon Mbak Andin.
Mbak Andin kan ada dokter yang biasa datang ke rumah tuh.
Iya, benar juga.
Bisa nggak dokternya ke sini?
Ya aku tahu.
Kamu kan pasti masih belum nyaman berduaan sama aku.
Jadi aku bawa Askara aja.
Biar kamu gak bilang aku agresif.

Mau ke mana?
Padahal sih tadi saya udah.
Sama papa ya.
Ya, padahal tadi papa sih udah.
Memantapkan diri ya.
Ah, kenapa, Mas?
Ya udah, nggak apa-apa, saya ikutin kamu aja.
Kalau mau ada Askara juga gak apa-apa.
Papa nelfon nih, aku angkat dulu bentar ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Din.
Kamu kan ada dokter yang biasa datang ke rumah kamu kalau ada yang sakit.
Bisa nggak dokter itu?
Kamu suruh atau kamu minta datang ke rumah papa.
Ini kondisi mama.
Emang kondisi mama masih belum membaik?
Ini badannya tambah lemes.
Terus katanya palanya sakit.
Ya udah gini aja deh, aku telepon dokternya dulu ya.
Mama kan lagi sakit.
Terus kondisinya belum membaik.
Makanya aku mau telepon dokter yang biasa kita panggil di rumah.
Ya udah telepon telepon coba.
Sekarang nak, perut papa sakit.
Aduh, kok nggak diangkat ya, Mas?
Apa karena udah malam kali ya?
Aku kasih tau papa deh. Iya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana, nak?
Tadi aku tuh udah telepon dokter.
Tapi ternyata nggak diangkat-angkat, mungkin karena udah malam kali ya, Pak.
Udah istirahat mungkin dokternya.
Aku ke rumah papa, aku anterin mama ke rumah sakit ya.
Nggak usah, nak.
Ini kan udah malam.
Udah, nanti papa pergi naik taksi aja ya.
Udah gak apa-apa, aku ke sana aja ya.
Kalau taksi jam segini takutnya juga nggak ada.
Bentar doang kok ke sana.
Ya udah, Papa tunggu di sini ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sini, sini Mas, Askara sama aku.
Udah, gak apa-apa, gak apa-apa.
Udah sini sini sini sama aku sama aku.
Mas, aku ke rumah papa dulu sebentar ya.
Ya udah saya temenin ya.
Jangan dong, kamu di rumah aja, nanti aku minta ditemenin sama Mirna.
Saya tetap temenin, udah malam ini.
Nanti ditemenin sama Riza.
Mendingan kamu jagain Askara.
Aku sebentar doang kok, Mas.
Kamu sama papa jangan bandel ya.
Nggak boleh kayak gitu lagi ya.
Ya kalau ada apa-apa kabarin ya.
Ya, aku pasti kabarin.
Aku siap-siap dulu bentar.
Pakai jaket, udah malam ya.
Selain menjadi istri yang baik.
Kamu juga anak yang berbakti ya, Nin.
Kamu itu wanita yang mandiri.
Semakin mengenal kamu lebih lama.
Saya semakin terpesona sama.
Mama masih ditangani.
Kamu gak usah ke sini.
Karena udah malam dan udah ada dokter yang ada di dalam.
Oh, udah ada dokter? Iya.
Tadi dokternya dari.
Yang ini Pak Fajar.
Terima kasih ya sudah menolong keluarga saya.
Kayaknya saya pernah melihat Bapak.
tapi dimana ya
Kamu pernah ketemu Pak Fajar?
Kita memang pernah bertemu sebelumnya.
Saya ikut menyelamatkan Bu Andin saat penculikan waktu itu.
Ampun, aduh, maaf, maaf sekali.
Pada saat itu saya.
Kali ya, lagi situasinya. Sekali lagi terima kasih.